Arin, ini Bella kenapa bisa kayak gini?
Ini semua tuh gara-gara Michelle, tau gak?
Gue yakin banget lo kan yang udah ngejebak gue supaya gue keluar dari area paintball, ya kan?
Gue tuh gak mungkin punya ide jahat kayak lo.
Alah, udahlah Michelle, gak usah ngeles.
Gue tuh udah tahu ya ide busuk lo tuh kayak apa.
Yaudah yuk kita lari lagi yuk.
Gak ada pocong, iya.
Bel, Bel, bangun dong, Bel.
Bel, bangun dong, gue kan jadi takut, Bel.
Mel, gue jadi ngerasa.
gue jadi sendirian bella bangun
Aduh.
tidak ada siapa lagi
Tolong.
Tolong!
tidak ada siapa lagi
tidak ada siapa lagi
tidak ada siapa lagi
Langsung hilang.
Sini gak sih, gak usah jauh-jauh ah.
Coba cari ke sana dulu ya.
Mai, Lukman.
Enggak, yaudah lo sana aja, gue gak peduli.
masih gak ada yang naik ah
Pak, ini bukan pocong, Pak. Nadif ini.
Lu tau gak sih itu gak lucu bercandanya.
Lu tuh ngapain sih gak ada kerjaan tau gak?
Udah tau malem-malem di hutan.
Ini putih, gak lucu.
Ih, ampun eh, mama.
Beta ini toh tidak sengaja untuk mengagetkan.
Atau yang lainnya.
Dan beta juga pakai selimut ini toh.
Dengan keadaan tidak sadar.
Beta itu toh cuma dengar ada suara di sini.
Makanya beta mau datang cek.
Ada apa sebenarnya di sini?
Bawa selimut ke tengah hutan.
Oh, tidak apa-apa, Bapak.
Karena kedinginan saja di tengah hutan ini.
Davin, kalian gak apa-apa kan?
Sih gak apa-apa, Fak.
Farel dari tadi khawatirin lu.
kenapa yang di penung mereka ber dua
Bapak kenapa punya kaki gementar begitu?
Ya itu semua gara-gara lu.
Lu bayangin di tengah hutan.
Lu bawa kayak beginian temen lu, Pak.
Mama e, nona kepala batu e.
Ini tuh di tengah hutan.
Nona itu jangan suara teriak-teriak begitu.
Di sini tuh ada penghuninya.
Kenapa ngomong kayak gitu?
Makanya jangan terlalu banyak teriak.
Nggak ada kok, Pak. Nggak ada.
Ini senternya turunin aja, Bang. Iya.
Kalian udah nemuin Arin sama Bella belum?
Belum, Pak, belum.
Tapi Pak, kita dengar suara mereka tadi.
Mama eh, kamu orang berdua ini.
Beta kasana, ale kasana, dia kasana.
Yaudah, di mana dulu?
Dalam hitungan ketiga ya.
Ini berubah lagi coba.
Ale yang salah.
Gue dengernya di sana, gimana sih?
Gue di sana dengernya.
Jadi yang bener arahnya ke mana?
Kamu bikin kaget aja.
Bapak itu jantungan tau.
Gimana sih lu tahu jangan gue.
Kita cari ke sana.
Sudah ketemu anak saya?
Kami sudah cari semua.
Sampai kami ke seberang sungai.
Saya lihat mereka ini sudah capek banget.
Makanya saya bawa istirahat dulu mereka ke sini.
Kalau anak saya belum ketemu.
Gimana sih Pak Togar?
Sebaiknya Bu Melda sabar dulu ya.
Kan masih ada timnya Pak Jaya.
Yang lagi mencari Arin sama Bella.
Tadi saya juga sudah berkoordinasi sama pihak resort.
Dan alhamdulillahnya mereka mau membantu kita untuk mencari Arin sama Bella.
Bu Dia nampaknya tegar sekali.
Padahal Bu Dia ini sedang ada masalah juga.
Bu Dia ini pintar sekali menyembunyikan perasaannya.
Dan berusaha tenang di depan orang lain.
Togar yakin.
Tidak menemukan tanda atau bukti apa pun.
Di mana keberadaan Arin sama Bella.
Mungkin jejak kaki mereka atau apa gitu, Pak?
Saya tidak melihat tanda-tanda.

Saya melihat tanda-tanda kasih sayang.
Tanda kasih sayang. Anu, Pak.
Saya agak lelah sedikit, saya ngopi dulu ya.
Saya ngopi dulu, Bapak, ya.
Permisi, Bu.
Terima kasih ya, Pak.
Oh.
Terus terang aku khawatir juga sama El.
Kelompok L sudah cukup lama mencari.
Semoga El dalam keadaan baik-baik aja sekarang.
Bangun.
Ini semua tuh gara-gara Michelle, tau gak?
Gue yakin banget lo kan yang udah ngejebak gue.
Supaya gue keluar dari area.
lu bisa jaga mulut lu gak
Gue tuh gak mungkin punya ide jahat kayak lo.
Alah, udahlah Michelle, gak usah ngeles.
Gue tuh udah tahu ya ide busuk lo tuh kayak apa.